Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Menyelesaikan pembangunan fasilitas pengendalian penyakit menular.
Akibat wabah COVID-19 di Pulau Galang.
Pembangunan fasilitas sesuai dengan perintah Presiden Joko Widodo.
Memanfaatkan 20 hektar dari total luas 80 hektar. Akses dari Pelabuhan Sijantung jarak 1,6 km yang dikelola oleh UPT Dishub Kota Batam. Fasilitas dibagi menjadi tiga zonasi.
Zona A meliputi gedung penunjang seperti mes petugas, dokter dan perawat.
Gedung sterilisasi, gedung farmasi, gedung gizi, laundry, gudang, dan powerhouse.
Zona B meliputi fasilitas ruang isolasi, ruang observasi, laboratorium, ruang sterilisasi, sentral gas medik, instalasi jenazah.
Jenazah, landasan helikopter, dan zona utilitas. Saat ini terdapat dua gedung bertingkat dua di zona B terdiri dari fasilitas observasi untuk intensive care unit dan untuk non-intensive care unit.
Total kapasitas zona B mencapai 360 tempat tidur yang terdiri dari ruang observasi sebanyak 340 tempat tidur dan ruang isolasi sebanyak 20 tempat tidur ICU.
Di sekitar fasilitas utama dilengkapi ruang tindakan, ruang penyimpanan mobile rongsen, ruang laboratorium, dapur, renovasi bangunan existing untuk bangunan penunjang, fasilitas air bersih, air limbah, drainase, sampah dan utilitas lainnya, serta ruang alat kesehatan, ruang isolasi dan observasi.
Terakhir, zona C adalah untuk tahap berikutnya menyesuaikan kebutuhan dengan memanfaatkan cadangan lahan.
Saat ini personil yang siap bertugas adalah 247 orang yang terdiri dari dokter, tenaga medis atau paramedis dan non-medis yang merupakan gabungan dari TNI, Polri, pemerintah Provinsi Kepulauan Riau, dan sukarelawan.
Selain itu, kelengkapan layanan pendukung yang tersedia seperti ambulans sebanyak 20 unit dari TNI.
Angkatan Darat, TNI.

Angkatan Laut, Polda Kepulauan Riau, Pemerintah Kota Batam, dan Pemerintah Provinsi Kepulauan Riau.
Selain itu, juga telah disiapkan truk sebanyak 4 unit, minibus 4 unit, alat pelindung diri sebanyak 2.000 buah dukungan dari Dinas Kesehatan Kepulauan Riau.
Dan masker 5.000 buah dukungan dari Dinas Kesehatan Kepulauan Riau.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat melalui Balai Wilayah Sungai Sumatera IV Direktorat Jenderal Sumber Daya Air.
Juga telah merampungkan pekerjaan penyediaan infrastruktur air baku dan air bersih.
Berupa pipa transmisi dari sumber air baku di Waduk Monggak Rempang menuju Embung Camp Vietnam sepanjang 13,85 km.
Pompa dan genset telah terpasang dan dilakukan uji coba distribusi ke Embung Kem Vietnam.
Embung Camp Vietnam telah diperluas dari semula 820 meter persegi menjadi 6.700 meter persegi.
Air sudah mengalir ke embung existing dengan debit kurang lebih 8,3 liter per detik.
Sementara untuk instalasi pengolahan air atau IPA dengan kapasitas 5 liter per detik bersumber dari Waduk Monggak Rempang.
Dan reservoir kapasitas 50 meter kubik telah dilakukan uji coba.